Anda kembali di CNN Indonesia Connected, kita masih berbicara soal penyalahgunaan game online ya.
Game online yang tujuan dimainkannya adalah untuk bersenang-senang justru membuat sejumlah pihak terancam hukuman.
Bagaimana kemudian celah penyimpangan lewat sebuah permainan online ini bisa terjadi?
Bergabung bersama kami ada Ruby Alamsyah, CEO Digital Forensik Indonesia.
Mas Ruby, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Mas Ruby, kita baru saja bahas ya beberapa waktu lalu penyalahgunaan data di balik aplikasi pengubah wajah.
Sekarang ada penyalahgunaan game online begitu ya.
Nah, kalau kita melihat dari kasus ini atau kasus child grooming begitu, siklus yang terjadi sebetulnya seperti apa sih, Mas?
Sebenarnya kejadian ini atau kasus seperti ini sudah lama.
Cuman masalahnya seiring berkembangnya teknologi, berkembangnya platform, berkembangnya media sosial, dan juga game game online.
Itu si para pelaku ini cuma mencari target.
Jadinya dengan pintu masuk yang berbeda-beda aja.
Nah, modusnya itu dia lihat, dia pura-pura main game online, bikin profile dengan foto palsu alias foto yang lebih menarik daripada yang aslinya.
Lalu dia cari calon-calon korban dengan kode-kode tertentu.
Di mana kode kode tersebut mestinya hanya pihak pihak ataupun yang.
Dewasa ataupun juga suka terkait hal-hal asusila.
Akhirnya si korban, bila ada calon korban respon, nah akhirnya pelaku ini mencoba mulai gerakannya untuk membujuk, bahkan melakukan komunikasi video.
Oke, ada kode-kode tertentu, ada syarat tertentu, isyarat tertentu maksudnya. Ini artinya rules ini sudah diketahui oleh banyak pihak yang menggunakan game online tersebut begitu.
Kalau dulu istilahnya istilah-istilah untuk chatting, waktu chatting online orang asal kode-kodenya seperti ASL, nanya age, sex, location gitu.
Kalau zaman sekarang untuk hal-hal seperti ini yang asusila, salah satunya kodenya ada VCS gitu.
Sehingga kalau ada si pelaku tinggal mencoba cari dengan kode kode tertentu.
Dan ada calon korban yang merespon dengan kode tersebut, mengerti dan bahkan mudah dibujuk, akhirnya pelaku melanjutkan ke yang real life-nya menggunakan video call tadi.
Oke, kalau melihat
Disalahgunakan video call tersebut.
Nah, kalau kita lihat kasus sebelumnya korbannya nih anak-anak, Mas Ruby. Ini artinya anak-anak juga paham dengan kode-kode tersebut begitu?
Yes, exactly. Ya, itulah karena kurangnya bimbingan, karena kurangnya arahan ataupun pengawasan dari orang dewasa di sekitarnya.
Ataupun dia terpengaruh orang-orang sekitarnya yang lebih dewasa, sehingga dia tahu kode-kode tersebut tadinya hanya untuk sekedar tahu agar merasa senior, merasa tahu segalanya.
Akhirnya terjerumuslah ke hal-hal tersebut, sehingga bila ada yang membujuk ataupun melakukan approach dengan kode-kode tertentu dan dia suka.
Dicoba, akhirnya terjadilah kejadian kriminalitas yang kemarin terjadi.
Oke, nah kita ingat sekali ya sebelum ada PUBG atau Mobile Legends atau Clash of Clans begitu.
Game online sudah ada sebetulnya sejak lama.
Nah, pantauan dari digital forensik sendiri jejak perekrutan anggota untuk komunitas quote unquote seksual begitu, ini udah lama dong? Betul.
Ya, pertama kan kalau yang komunitas seksual ini biasanya grup-grup dewasa.
Lalu membuat grup-grup di chattingan tertentu ataupun di forum-forum tertentu kalau zaman dulu.
Nah, kebetulan kalau sekarang ini udah banyak grup-grup di Telegram ataupun di WhatsApp atau aplikasi chatting lainnya.
Awalnya mereka saling sharing konten-konten pornografi atau konten-konten asusila, lalu ditambahin dengan info-info tadi.
Di online ini bisa melakukan hal seperti ini loh, bisa mencari korban-korban seperti ini loh. Akhirnya dicoba.
Awal muasalnya seperti itu, tetap dari sebuah forum, dari sebuah komunitas tadi.
Nah, komunitas dewasa dimasukin oleh orang-orang yang salah, lalu mendapatkan apa namanya guide yang salah sehingga terjadilah hal-hal negatif tadi.
Tapi menurut Mas Ruby, apakah wajar dalam sebuah aplikasi permainan yang apa namanya, yang tujuannya sebetulnya untuk bersenang-senang.
Tapi ada fitur-fitur yang seolah memudahkan untuk berbagi data seperti di Hago.
Ada fitur tukar nomor kontak dan juga foto. Wajar nggak sih?
Wajar atau tidak itu sebenarnya relatif. Sebenarnya mungkin sebelum ada kejadian yang negatif ini mungkin wajar dianggap misalnya.
Kalau bagi-bagi gamer yang senior-senior ataupun yang profesional mau saling sharing, mau saling ini di luar platform game online tersebut mungkin bisa.
Tetapi ini kan akhirnya disalahgunakan nih.
Feature tersebut akhirnya diblokir memang.
Jadi intinya sih sebenarnya mau feature apa pun balik lagi kepada usernya menurut saya ya.
Menurut saya sih balik lagi kepada usernya.
Kalau user yang nggak bisa ataupun nggak dapat arahan yang pas, apalagi anak-anak, sehingga dia tidak terkontrol, akhirnya dia bisa terjerumus dengan fitur apa pun.
Baik itu ada fitur sharing kontak ataupun tidak.
Minimal di game online tersebut namanya juga game online.
Minimal ada feature untuk saling chatting gitu antar saling pemain.
Nah, akhirnya fitur-fitur tersebut bisa digunakanlah untuk minimal chatting, lalu minta nomor telepon atau email dan lain-lain.
Lalu approach-nya belum tentu dilanjutkan di game online tadi.
Akhirnya digunakan pakai aplikasi lain, misalnya video call communication dan lain-lain. Oke, jadi.
Sebenarnya harus seperti apa? Terlebih lagi ketika yang menggunakan lebih banyak anak-anak begitu, apakah harus jadi kurikulum dari pemerintah bagaimana dengan bijak menggunakan digital atau game-game online ini?
Seperti apa, Mas Ruby?
Biasanya gini, biasanya ada namanya istilahnya kalau di sekolah-sekolah itu ada digital parenting guide atau digital parenting inilah seminar.
Nah, biasanya di situ akan diajarkan, Mbak.
Diajarkan ini loh, intinya awalnya ini kan anak-anak ini terlalu cepat nih menggunakan dan menyerap teknologi.
Kenapa dia tahu negatif-negatif di belakangnya gitu.
Dan justru penyerapannya lebih jauh lebih baik daripada yang dewasa ya?
Yes, terkesan itu.
Nah, pendapat opini tadi bahwa mereka atau anak-anak itu merasa orang dewasa atau orang tua mereka itu lebih gaptek dari mereka.
Kesannya akhirnya mereka superior di atas. Ah.
Internet lebih tahu saya, game online lebih tahu saya daripada orang tua.
Nah, mestinya dibalik bahwa orang tua ataupun guru di sekolah itu harus bisa lebih superior daripada anak.
Mereka harus mau nggak mau menurut saya sih.
Mau nggak mau harus tahu game online ataupun media sosial yang sedang tren dan lain-lain.
Nah, di situ para orang tua tadi harus lihat apa saja positif positifnya dan juga apa saja negatif negatifnya.
Lalu diberikan pencerahan ke anak-anaknya.
Sehingga habis itu anak-anaknya tahu minimal gini, minimal satu.
Bahwa anak-anak itu tahu semua profil yang di-create oleh orang di platform online, baik itu media sosial maupun game online.
Belum tentu adalah individu asli, belum tentu adalah foto asli, belum tentu adalah nama asli.
Sehingga mereka akan sadar bahwa siapa pun yang kontak mereka itu, oh belum tentu adalah foto yang disebut loh, foto yang ditampilkan loh.
Mereka akan menggunakan game online ya udah untuk main game saja.
Kalau ada orang yang mau coba membawa mereka keluar dari game tersebut, mereka lurus tetap tidak mau gitu.
Intinya agar, nah balik lagi tadi Mbak, masalah knowledge atau pengetahuan bahwa si anak-anak ini nggak tahu memilih yang positif dan negatif itu seperti apa.
Nah, akhirnya menurut saya orang-orang dewasa inilah, orang tua di belakangnya, guru di belakangnya.
Harus lebih superior.
Sekarang terkait ilmu internet, terkait tren-tren yang ada di dunia teknologi saat ini.
Kalau kedengarannya seperti yang tanggung jawab adalah penggunanya, adalah manusianya begitu.
Tapi ketika di approve perilisannya aplikasi ini oleh platform distribusi begitu ya.
Apakah tidak ada semacam pengawasan atau uji cobanya dulu untuk mengetahui kemungkinan ada celah penyimpangan begitu di sini?
Ya, mestinya ada, Mbak.
Biasanya orang mendevelop sebuah aplikasi atau platform itu pasti ada trial and error dan dilihat masalah positif dan negatifnya.
Balik lagi yang seperti saya sebutkan tadi, belum tentu fitur-fitur tertentu yang khusus yang disediakan oleh platform itu digunakan oleh pelaku, Mbak.
Hanya dengan cara chatting, dengan kontak calon korbannya, mereka bisa approach, bisa mencoba melakukan tindak kejahatannya.
Balik lagi tadi mindset.
Kalau game online, yuk kita main game aja gitu kan.
Jangan terbawa terpengaruh hal-hal lain gitu.
Lalu satu, harus tahu bahwa semua profil yang ada di platform online, di media sosial maupun game online itu belum tentu adalah orang yang sebenarnya.
Belum tentu adalah foto yang sebenarnya, sehingga kita harus hati-hati untuk saling komunikasi untuk hal-hal yang di luar game gitu misalnya.
Kalau sedang main game.
Nah, ini kunci para pelaku itu pasti menyasar calon korban lalu mencoba membawa ke hal-hal yang bukan sesuai yang di platform tersebut.
Kayak pelaku kemarin dia membawa ke hal yang asusila seperti itu, Mbak.
Nah, kalau udah begini, udah terbukti ada penyimpangan yang terjadi lewat game online begitu. Hmm. Hmm.
Pemerintah harusnya seperti apa, Mas Ruby?
Pemerintah balik lagi memang.
Sebagai regulator harus memonitor kan platform-platform apa yang sedang tren.
Terus apakah ada hal-hal negatif yang perlu mereka tindak lanjuti tanpa menunggu adanya korban gitu ya.
Kan sebenarnya bisa dicari.
Lalu juga terkait yang cyber patrol ini.
Nah, terus juga tentang pelaporan ataupun pelaporan yang lebih cepat kepada.
Korban-korban yang di internet untuk melapor ke pemerintah jauh lebih cepat, bisa lebih baik.
Lalu juga apa namanya bisa mendeteksi para para pelaku seperti ini nih.
Kan yang kemarin si pelaku ini mereka membuat komunitas dulu di grup-grup tertentu gitu ya.
Nah, mestinya dengan adanya cyber patrol dari pemerintah, baik itu Kominfo, polisi, bisa juga hal-hal tersebut bisa.
Di reduce sehingga korban-korban mungkin bisa dikurangi.
Nah, minimal yang terakhir yang harus terus digalakan adalah sosialisasi tadi.
Terkait digital parenting.
Nah, digital parenting itu penting baik untuk para orang tua maupun para guru.
Sehingga mereka bisa memberikan arahan yang positif dan negatif ke.
Memberikan arahan yang positif dan memberitahu hal hal yang negatif apa saja.
Kepada anak anaknya maupun anak didiknya.
Oke, baik, terima kasih banyak Mas Ruby Alamsyah.
CEO Digital Forensik Indonesia sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.